Nah, belakangan ini nama Anies Mata memang cenderung lebih kuat dibanding nama-nama kader PKS lain yang direkomendasikan sebagai calon wakil presiden.
Atau mungkin ya masih bersemangat dengan istilah calon presiden.
Nah, sebelum kita berbicara langsung dengan yang bersangkutan, kita buka terlebih dulu figur seorang Anies Mata bersama dua orang panelis kita.
Ada Bang Wimar Witular, aduh saya sampai ke Witular, Wimar Witular, analis komunikasi politik, dan juga Bang Alvito Dinova Gintings, jurnalis senior.
Kalau saya ini nih sebut nama Anies Mata, apa yang terlintas di benak bapak-bapak berdua?
Pak Wimar dulu.
PKS. PKS itu punya ciri bahwa ketua-ketuanya tuh sering berganti dan muda gitu.
Jadi kesannya fresh.
Memang ada yang tidak begitu sampai akhirnya.
Tapi Anies Mata setahu saya tetap bersih gitu namanya.
Oke. Bang Vito Ada beberapa.
Ada beberapa nama ya.
Kalau misalnya kita bilang PKS yang terlintas di benak kita siapa ada?
Beberapa, hanya beberapa nama sesungguhnya PKS.
Dan Anies Mata adalah salah satunya.
Yang paling yang orang nggak boleh menutup mata dan harus memberikan apresiasi secara objektif adalah ketika badai begitu deras menerpa PKS.
Ketika ketua presidennya masuk bui KPK, Anies kemudian tampil ke depan berusaha untuk menjadi apa namanya pemersatu gitu loh.
Dan itu somehow itu lumayan efektif lah.
Walaupun damage has been done gitu ya.
Tapi nggak juga membuat PKS kemudian terpuruk.
Dengan waktu yang cukup singkat menjelang 2014 kemudian Anies Mata bisa mengumpulkan kekuatan-kekuatan PKS yang tersisa dan kemudian masih tetap eksis di DPR.
Dan itu kita harus berikan apresiasi.
Itu salah satu legacy Anies Mata yang paling Anda lihat ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai peluang ini.
Kita sebelum menguji Anies Mata beneran gitu ya.
Kalau kita lihat peluangnya kalau saya keluar rumah atau jalan 2 sampai 3 km.
Dengan banyaknya baliho, menurut Anda Anies Mata ini akan jadi bunga-bunga demokrasi saja seperti orang-orang lain?
Atau justru Anda lihat bisa masuk ke tengah gelanggang nih?
Punya peluang ke tengah gelanggang nggak Bang Vito?
Kemungkinan itu ada ya?
Kalau misalnya kita lihat seperti yang saya katakan tadi, jumlah orang di PKS itu nggak terlalu banyak.
Kalau misalnya kita sebut siapa sih PKS itu, salah satunya Anies Mata.
Top of mind-nya itu, dan itu juga bukan hanya sekedar citra.
Dia punya akar rumput.
Somehow punya akar rumput yang mungkin akan kita dalami lebih jauh lagi soal akar rumput.
Ini sebenarnya produktif atau kontraproduktif sesungguhnya secara organisasi di dalam PKS.
Apakah akar rumput masih kuat atau rumput sudah menjadi ilalang, Pak Wimar?
Ya paling nggak kita lihat positifnya dulu, sebelum nanti banyak kesempatan cari negatifnya.
Kita nggak boleh ngerasani aja di belakang, tapi kita nanti harus hadirkan dan kita uji Anies Mata.
Usai jeda berikut ini di layar pemilu terpercaya Kupas Kandidat.
Terima kasih Anda masih bersama kami di layar pemilu terpercaya Kupas Kandidat Anies Mata.
Sesuai dengan judul malam ini, maka tidak lengkap jika kita tidak mengundang yang bersangkutan.
Jadi nggak cuma saya, Bang Vito dan Pak Wimar aja yang ngerasa di belakang kan.
Enak juga kalau kita ngomongin di belakang ya.
Langsung saja kita akan undang, inilah mantan Presiden Partai Keadilan Sejahtera, Anies Mata.
Terima kasih sudah datang.
Meskipun tanggal tua tapi harus sehat ya, Pak Anies.
Silakan duduk Pak Anies.
Oke, kita akan bicara mengenai Anies Mata dan masuk ke gelanggang Pilpres.
Saya nggak ragukan, Anda yang meragukan.
Saya yang meragukan ya.
Oke deh kalau gitu saya terima disclaimer.
Tapi kalau saya keluar rumah Bang Anies, jalan 3-4 km pasti ngelihat baliho Anda.
Menurut Anda, Anda pasang baliho di seluruh Indonesia itu, seberapa yakin Anda bisa kemudian masuk dalam gelanggang pilpres kali ini?
Padahal baliho sudah ada di mana-mana.
Keyakinan Anda berapa persen bisa masuk gelanggang?
Ini bukan soal keyakinan buat saya.
Ini soal melaksanakan kewajiban dulu.
Di partai saya diputuskan sebagai salah satu dari 9.
Setelah itu saya kerja itu.
Saya percaya kalau setiap kita ini sebagai orang beriman juga seharusnya percaya bahwa nama Presiden Indonesia itu untuk 2019 sudah ada di Lauhul Mahfuz.
Cuma kita ini semua punya masalah yang sama.
Tidak ada di antara kita yang tahu nama yang ada di sana itu siapa.
Jadi ini bagian dari usahanya Anies Mata nih.
Jadi ini usaha.
Tapi Anda tetap optimistis, tetap percaya bahwa ya ini mungkin akan jadi tahun keberuntungan Anda 2019.
Kita nggak bekerja kalau nggak optimis.
Kalau kita bicara konvensi ini kan Anies Mata ini tergabung dalam konvensinya di PKS.
Seberapa serius sih konvensi ini?
Sebenarnya Bang Anies banyak juga yang meragukan PKS ini benar-benar konvensi atau konvensi pura-pura sih, nanti di ujung ditikung sama orang di perempatan gitu kan misalnya.
Ditikung sama orang apa ditikung di dalam?
Kalau di PKS tidak ada konvensi.
Jadi sosialisasi aja begitu. Gitu.
Sosialisasi aja begitu.
Putusannya dari mana dong nanti?
Keputusannya nanti dari partai berdasarkan pembicaraan dengan partner koalisi.
Saya sendiri sudah tidak ikut, kita para calon tidak ikut.
Itu urusan pimpinan.
Jadi kita terima keputusan nanti mereka seperti apa waktu mereka bernegosiasi dengan partner koalisinya.
Jadi tugas saya sosialisasi.
Anda mengusung arah baru Indonesia.
Arah baru apa yang ingin Anda tuju dan yang lama kenapa harus diarahin ke yang baru?
Apakah yang lama jelek semua?
Saya bicara tentang gelombang sejarah Indonesia tahun 2013 lalu.
Saya menulis buku Gelombang Ketiga Indonesia.
Saya membayangkan bahwa sekarang Indonesia memasuki gelombang ketiga dalam sejarahnya.
Nah, gelombang ketiga ini seharusnya Indonesia menjadi global leader.
Menjadi salah satu.
Kekuatan utama dunia menjadi pemimpin dunia.
Dua gelombang sebelumnya itu saya sebut yang pertama adalah gelombang menjadi Indonesia.
Yang kedua adalah gelombang menjadikan Indonesia sebagai negara bangsa modern.
Yang pertama ini adalah lahir kita sebagai Indonesia.
Menjadi Indonesia karena kita disatukan oleh satu kesadaran bahwa struktur sosial.
Kita yang ada, yang terdiri dari etnis yang banyak di kawasan ini, itu ternyata tidak mampu bertahan di hadapan tantangan eksistensial.
Sistem politik yang ada berupa kerajaan-kerajaan kecil di seluruh Nusantara ini juga tidak mampu mempertahankan dirinya di depan penjajahan.
Sampailah kita pada satu kesadaran besar bahwa struktur sosial ini harus di.
Blending dalam satu ikatan yang lebih besar namanya bangsa Indonesia.
Kerajaan-kerajaan kecil ini harus di blending, sistem politik ini harus di blending lagi.
Disatukan di jus.
Menjadi satu identitas baru namanya Republik Indonesia.
Dan blendernya itu mereknya Anies Mata.
Enggak, ini proses sejarah kita.
Ini proses sejarah kita.
Proses inilah yang saya sebut dengan proses menjadi Indonesia.
Shifting awalnya itu tahun 19.
Ketika kita mulai beralih dari perlawanan kedaerahan ke perlawanan nasional.
Kemudian peaknya itu
Sumpah Pemuda, kita lahir sebagai bangsa.
Peaknya lagi kita punya teritori negara yang berdaulat 19.
Tahun setelah itu sampai sekarang ini, dari Orde Lama, Orde Baru, dan Orde Reformasi ini.
Gelombangnya itu sama, yaitu bagaimana menjadikan Indonesia sebagai negara bangsa.
Dalam gelombang ini kita berusaha menemukan keseimbangan antara dua hal.
Satu adalah demokrasi, satu lagi kesejahteraan.
Demokrasi adalah sistemnya, kesejahteraan adalah outputnya.
Sejauh ini kita relatif mencapai itu.
Cuma sekarang kita seharusnya sudah masuk di gelombang ketiga.
Indonesia yang besar ini seharusnya bisa menjadi salah satu kekuatan utama dunia.
Sebelum kita masuk topik topik yang khusus.
Ada komentar dari para
Masuk gelombang tiga ini apakah dengan melanjutkan apa yang sedang diusahakan?
Atau dengan menyisihkan dan ganti presiden 2019.
Saya bilang begini Bang Wimar ini.
Indonesia ini seperti mobil besar, mesinnya besar, cc-nya besar, penumpangnya baik-baik.
Sama sopir dibawa masuk ke jalur lambat.
Di jalur lambat itu banyak polisi tidur, macet pula gitu.
Jadi orang gaduh di belakang ini.
Ini mobil mau ke mana?
Nah, karena itu yang kita perlukan adalah sebuah GPS baru.
Arah baru yang bisa memindahkan mobil ini dari jalur lambat masuk ke jalur cepat.
Saya bilang begini, kalau kita perlu GPS baru, rasanya kita juga perlu sopir baru.
Karena kalau misalnya kita bilang itu, Ustadz bilang kulminasinya di 28.
Setelah 28 itu kita selalu sibuk dengan perbedaan sebenarnya.
Dari 45 kemudian disatukan karena kita punya musuh bersama.
Tapi kemudian dari 45 ke 65 kita lihat bagaimana perpecahan itu terjadi.
Sampai akhirnya 65 puncaknya, puncak kedua muncul, apa namanya, perpecahan itu kembali terjadi.
Agak silent di Orde Baru, kemudian direformasi.
Dan reformasi, wajah perpecahan itu tetap muncul.
Jadi kita sebenarnya belum tuntas nih di 28 ini, sebenarnya kita belum tuntas di sini.
Ini.
Apakah sebetulnya
Anda ingin berkontribusi terhadap perpecahan atau dinamika itu.
Atau ingin berkontribusi terhadap ketenangan.
Nah, begini. Ini cara kita membaca gelombang.
Jadi kalau Anda membaca, sebenarnya ini adalah dialektika antara sistem dan output.
Outputnya seharusnya adalah kesejahteraan.
Begitu ada ketidakseimbangan antara sistem dan outputnya.
Orang pasti gaduh.
Misalnya di masa Orde Lama itu ada demokrasi.
Tapi tidak ada kesejahteraan.
Orde Baru datang sebagai antitesa.
Untuk mewujudkan kesejahteraan itu, kita perlu mereduksi, mengurangi, mendiskon demokrasi kita.
Nah, itulah trilogi pembangunan yang dibawa oleh Orde Baru.
Dipaksa untuk stabil.
Iya, dipaksa untuk stabil karena stabilitas itu syarat untuk pertumbuhan.
Jadi ongkos kesejahteraan kita di masa Orde Baru adalah berkurangnya kebebasan.
Kita kira-kira kita ini jadi seperti burung dalam sangkar, kenyang tiap hari, makan tiap hari, tapi tidak bebas bicara.
Saya kira di penghujung ini Bang Wimar muncul kan?
Di generasi ini.
Orang-orang yang memperjuangkan kebebasan bicara.
Deh, CNN aja saya bilang.
Oke, tapi kita langsung ke topik-topik yang terkini.
Kita yang kemudian Pak Anies Mata dan juga bapak-bapak.
Topik yang kemudian menjadi perhatian publik belakangan ini adalah mengenai terorisme dan radikalisme.
Belakangan ini memang kita dihadapkan pada masalah terorisme dan kecenderungan katanya semakin menguatnya radikalisme.
Ini yang menjadi concern publik belakangan ini.
Anies Mata sendiri concern nggak? Seberapa concern Anies Mata terkait dengan isu-isu seperti ini?
Apa sih penjelasan paling besar tentang isu terorisme ini?
Menurut saya penjelasannya adalah geopolitik global.
Bukan masalah sekedar keamanan dalam negeri.
Juga bukan masalah agama.
Asal usulnya itu begini, ini adalah residu perang dingin.
Tahun sebelum Uni Soviet runtuh, kan dia menginvasi Afghanistan.
Amerika punya strategi bagaimana mengubah Afghanistan menjadi Vietnamnya Rusia.
Karena itu dia mengkonsolidasi kekuatan dunia Islam untuk ikut berjihad di sana gitu.
Osama bin Laden kan ikutnya di situ dalam konteks konsolidasi itu.
Tahun 90 Uni Soviet runtuh.
Dan dunia ini dimenangkan oleh demokrasi dan liberalisme.
Tapi setelah itu kan ini ada residu dari perang ini. Bagaimana mengontrol masalah ini?
Tahun 91, 92, Anda masih mengingat peristiwa di Aljazair, FIS.
Melawan negara kan.
Jadi ini cerita panjang.
Kemudian ini berlanjut dari isu fundamentalisme.
Karena misi dari konsolidasi dunia Islam.
Untuk ikut menjatuhkan Uni Soviet.
Ini sudah selesai.
Sekarang residu dari perang Afgan ini ke mana?
Ini kan masalahnya.
Damage controlnya seperti apa kan?
Itulah yang sekarang ini jadi kemudian.
Tapi kemudian ini kemudian menjadi bisnis besar.
Saya teringat begini.
Bisnis besar ya?
Seperti apa bisnisnya kita akan lanjutkan.
Dan saya akan kasih kesempatan para panelis untuk bertanya.
Tapi usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali dengan topik yang sama.
Usai jeda berikut ini tetap di layar pemilu terpercaya.
Kupas kandidat Anies Mata.